Poster deklarasi pencalonan Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Jusuf Kalla.
Dan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Sebagai capres dan cawapres 2024 di media sosial.
Dalam gambar tersebut terdapat juga waktu dan tempat digelarnya deklarasi.
Yakni Fairmont Jakarta pada Senin 22 Maret 2022.
Kepala Bidang Komunikasi Strategis DPP Partai Demokrat, Herzaki Mahendra Putra menegaskan,
Poster tersebut adalah hoax yang dilakukan oleh pihak lawan politik.
Herzaki menambahkan, Partai Demokrat tak ambil pusing dengan poster hoax.
Karena fokus bekerja nyata untuk masyarakat.
Apalagi ada poster yang kita lihat ya, Mas AHY itu sama sekali belum berpikir ke arah situ gitu.
Ini kalau poster-poster KW ini kami jadi ingat gitu.
Poster KW ini jadi ingat dengan KLB KW ya, atau abal-abal.
Dan ingat mungkin dengan jam KW atau jam abal-abal gitu.
Bisa jadi sumbernya sama, tapi ya kami tidak tahu.
Silakan saja publik yang menilainya gitu.
Kalau kami Partai Demokrat tetap akan fokus pada kerja-kerja politik yang nyata membantu rakyat.
Selain poster bergambar JK dan AHY,
Terdapat pula poster hoax serupa bergambar pasangan Puan Maharani dan Muldoko.
Untuk Pilpres 2024 di media sosial.
Pengamat politik Henry Satrio menilai.
Selain euforia jelang Pilpres 2024.
Poster hoax ini bisa jadi bertujuan negatif.
Yakni mendiskreditkan Pilpres 2024.
Tapi dengan menampilkan sosok Puan Moeldoko.
Kemudian JK AHY.
Membuat seperti seolah-olah terbatas kepemimpinan di Indonesia.
Yang menyebabkan akhirnya mendiskreditkan 2024.
Bila Anda tidak ingin Pak Jokowi lagi maju Pilpres 2000.

Maka inilah yang akan didapat calon-calon pemimpinnya, Puan Moeldoko atau JKAH.
Sebuah hal yang menurut saya terlalu mengecilkan sosok Puan, Moeldoko, JK, AHY.
Ya, mudah-mudahan saja tidak demikian tujuannya.
Poster hoax ini cepat menarik perhatian publik.
Sebab Moeldoko turut disorot usai terlibat Kongres Luar Biasa Partai Demokrat.
Yang disebut ilegal oleh AHY.
Namun dipastikan info deklarasi JK AHY maupun Puan Moeldoko.
Yang beredar di poster tidak benar alias palsu.